Relawan pendukung Basuki Cahayapurnama atau Ahok menggelar acara peringatan ulang tahun Ahok yang ke-51 di Kalijodo, Jakarta Utara.
Sejumlah acara digelar untuk meramaikan hari lahir mantan Gubernur DKI Jakarta tersebut.
Acara peringatan ulang tahun Ahok yang ke-51 dipusatkan di ruang publik terbuka ramah anak atau RPTRA Kalijodo, Jakarta Utara.
Selain menyanyikan lagu ulang tahun dan potong tumpeng, para relawan juga menggelar lomba menghias kue tart.
Acara ini digelar di hari lahir Ahok pada 29 Juni.
Para relawan sudah berkumpul sejak pukul 3 sore dan dijadwalkan berakhir pada pukul 6 sore.
Selain ulang tahun Ahok, para relawan juga akan merayakan ulang tahun Presiden Joko Widodo yang lahir pada 21 Juni. Ya, relawan pendukung
Basuki Tjahaja Purnama memusatkan perayaan hari ulang tahun mantan Gubernur DKI Jakarta itu di ruang publik terpadu ramah anak Kalijodo. Ahok hari ini menginjak usianya yang ke-51 tahun. Dan untuk update terkini dari Kalijodo,

Karena acara peringatan hari ulang tahun mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama sudah dimulai sejak pukul 3 sore tadi.
Dan jika saya lihat memang ada sekitar seratusan begitu pendukung atau relawan Basuki Cahayapurnama yang memenuhi aula ruang publik terbuka ramah anak Kalijodo Jakarta Utara.
Sejak pukul 3 sore tadi dan nampaknya akan segera berakhir ketika azan maghrib.
Dan ada serangkaian acara yang disebutkan sebagai pusat perayaan hari ulang tahun Basuki Cahayapurnama sore ini.
Yang tadi adalah ada juga penyanyian begitu atau bernyanyi lagu-lagu selamat ulang tahun kepada Basuki Cahayapurnama.
Dan juga satu lagi yang menarik adalah menghias kue tart atau kue ulang tahun begitu.
Yang harus ada.
Isi program begitu yang menggambarkan program yang pernah dilakukan oleh Basuki Cahayapurnama pada saat memimpin DKI Jakarta.
Dan salah satu kuenya adalah gambar simpang susun Semanggi dari kue tart begitu, yang memang program ini dicanangkan oleh Basuki Cahayapurnama untuk mengurangi kepadatan Jakarta, terutama di Jakarta Pusat.
Dan jika Anda lihat, Olivia, memang ulang tahun Ahok ini memang sudah menyita atensi begitu netizen.
Jika Anda lihat di Twitter, trending topic dengan hashtag HBD Ahok 51.
Sudah ada sekitar 4.300 netizen yang mencuitkan atau mencuitkan ucapan selamat kepada Ahok.
Dan memang acara hari ini ternyata bukan hanya untuk pengucapan selamat Ultah Ahok ke-5.
Tapi juga ucapan selamat kepada Presiden Joko Widodo yang pada tanggal 21 Juni lalu ternyata berulang tahun.
Dan memang selain
Acara di RPTRA Kalijodo ini sebelumnya para relawan sudah datang ke di mana Ahok ditahan di Makobrimob Kelapa II Jawa Barat.
Memang mereka tidak diperbolehkan masuk.
Hanya menyampaikan surat kado dan juga tumpeng begitu untuk dititipkan, disampaikan kepada Basuki Cahayapurnama.
Dan memang tidak boleh masuk karena hari ini, hari Kamis ini bukan hari besuk tahanan.
Dan selain ini juga ada acara syukuran yang dihadiri.
Dihadiri oleh beberapa sejumlah begitu anak yatim di Masjid Raya Hasyim Asy'ari di Daan Mogot, Jakarta Barat.
Dan memang Ahok sekarang masih ditahan di Makobrimob Kelapa II karena memang terbukti begitu di pengadilan menoda agama dan dijerat dengan pidana penjara 2 tahun.
Olivia, kembali ke Anda.
Ya Aisyah, nampaknya meriah sekali dan ramai sekali warga yang berkunjung ke Kalijodo.
Tapi Anda memantau.
Apakah ada tamu-tamu spesial, artis, orang-orang terkenal yang ikut juga hadir di sana?
Memang sore ini terpantau hanya relawan saja begitu, tidak ada public figure, tidak ada artis.
Ataupun tadi memang sempat ada seliweran kabar yang beredar bahwa Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat akan datang ke sini.
Tapi ternyata setelah saya konfirmasi kepada pihak beliau, Pak Jarod tidak jadi datang ke RPTRA.
Atau memang tidak ada rencana untuk datang ke RPTRA Kalijodo ini.
Jadi bisa dibilang ini adalah pure acara relawan Basuki Cahayapurnama, Olivia.
Baik, Aisyah Khairunisa, terima kasih.
Laporannya langsung dari Kalijodo.